Hujan dengan intensitas tinggi memicu banjir dan longsor menerjang tiga kecamatan di Majalengka, Jawa Barat.
Petugas gabungan hingga kini masih berupaya mengevakuasi longsor yang terjadi.
Tercatat sejauh ini sebanyak 16 titik rawan bencana mengancam wilayah Majalengka, Jawa Barat.
Kondisi itu masih dalam pendataan tim asesmen BPBD Majalengka.
Kebanyakan titik bencana berupa longsor karena sejak Rabu siang kemarin hujan mengguyur Majalengka.
Menurut keterangan dari Kepala Pelaksana BPBD setempat, Majalengka bagian selatan memang cukup rawan terjadi bencana.
Khususnya bencana longsor dan banjir.
Tiga kecamatan yang sering menjadi titik bencana longsor di antaranya Maja, Kecamatan Banjaran, dan Kecamatan Bantarujeg.
Majalengka wilayah selatan ini memang rawan terhadap longsor.
Tapi alhamdulillah kita berdoa mudah-mudahan longsornya itu tidak seperti di daerah lain yang masif, yang besar.
Kita hanya titik-titik kecil.
Dan titiknya itu banyak.
Sampai saat ini update terakhir itu ada 16 ya? 16.
Titik yang harus kita asesmen, kita tinjau, dan segera kita tangani.